Kalau ngomong sama perempuan teh nggak usah pakai lemah lembut.
Biasa aja ngomongnya, gak usah dilembut-lembutin.
Jadinya senyum senyum, senyum senyum, cengengesan.
Akang mau ngukur, mau beli bahan.
Tuh kan, selalu aja kalau dikasih tau teh nyari alasan.
Kalau ada perempuan nanya, gak usah dijawab.
Seneng sih ngeladenin perempuan.
Selalu aja tebar pesona.
Pasar. Kenapa sih banyak banget perempuan genit di dunia ini?
Jadi kamu teh sudah mulai percaya, Bagja.
Kalau ini bukan trik atau niat terselubung dari Mang Dasep.
Karena Mamang teh belum melihat.
Kenapa sikapnya Kang Dasep itu berubah?
Kan harus ada buktinya.
Kalau Kang Dasip itu memang berubah.
Konsep Ida ya, Mang.
Jangan mencari sebab.
Pikiran kita bakal tidak sampai.
Alasan yang paling sederhana teh.
Saya anak dari sahabatnya.
Bagja, orang-orang yang disingkirkan sama Kang Dasep teh.
Itu rata-rata dari sahabatnya.
Mungkin karena dinasehati Asih, Mang.
Cuy, ini teh dunia nyata, cuy.
Kang Dasep itu gak akan berubah.
Gak bakal tobat.
Kalau cuma dengan sepatah dua patah nasihat.
Hidayah, Mang.
Itu di luar dari kesadaran nalar manusia.
Itu bisa datang kapan saja.
Dan dari siapa saja?
Pokoknya kita tetap harus waspada.
Pak Tatang tenang aja.
Bisa jadi ini karena cacingan, Pak.
Saya kasih resep obat.
Nanti obatnya minta di luar sama suster ya, Pak.
Salam Pak Sekdes.
Suster, dokter Claranya ada?
Tunggu sebentar, masih ada pasien.
Iya, terima kasih.
Bukan saya yang sakit, Pak Sekdes.
Permisi, Pak Sekdes.
Silakan masuk, Pak.
Di sini saja, Bu Dokter.
Ah.
Sebelumnya minta maaf, Bu.
Kalau saya ganggu waktunya.
Saya juga pengen ngobrol sama Pak Mulyadi.
Bukan mau memisahkan antara kamu dan Jennifer, Doi.
Dipisahkan sama siapa tuh, Kum?
Bukan sama siapa siapa.
kamu diam dulu nyadoy
Kamu diam dulunya, Doi.
dengarkan penjelasan saya ini
Dengarkan penjelasan saya ini.
Kamu jangan nanya dulu.
Kalau Bu Guru Yola datang ke rumah kamu.
Dan ingin berbicara dengan Jennifer.
Lalu menyuruh kamu pergi.
Kamu perginya, Doi.
Karena Bu Yola ingin berbicara berdua saja.
Dan bukan berarti memisahkan kalian berdua.
Kamu mah ngomongnya kepanjangan atukum.
Atau begini saja.
Kalau Bu Guru Yola menyuruh kamu pergi.
Kamu perginya.
Masa saya diusir, Kum?
Kan rumah saya sendiri.
Disuruh pergi, Doi.
Iya, disuruh pergi itu artinya diusir, Kum.
Waktu kamu bilang.
Kamu pergi ke sekolah.
Oh, bilang atuh kum.
Jeniper, kamu pergi ke sekolah.
Itu artinya disuruh pergi atau diusir.
Ya menyuruh pergi atuh kum.
Bukan diusir kan?
Menyuruh pergi dan mengusir.
Iya beda, Kum.
Kamu hebat, kamu tahu semuanya.
Sekarang Cibatu sudah terkena demam berdarah, Pak.
Kami semua sudah di brief sama Pak Kades.
Saya rasa kerja bakti itu harus segera kita laksanakan, Pak.
Harus sesegera mungkin.
Siap, Bu Dokter.
Kita harus bergerak cepat, Pak.
Nanti saya juga akan coba koordinasi dengan Pak RW.
Sekarang ketua RW yang baru siapa ya?
Masih Pak Ustadz Kemet, Bu Dokter.
Jadi apa pun yang dilakukan Bu Yola.
Itu untuk kebaikan Jeniper.
Kamu harus pulang.
Kan Jennifer masih di sekolah.
Karena kamu harus berbenah.
Kamu pinter, Kum.
Kamu tahu semua.
Kalau nanti saya pecut tangan kamu.
Abah saya dulu bilang seperti itu atukum.
Kamu sayangnya sama Aceng saja, Doi.
Apa selama ini Debbie juga begitu?
Mencoba memahami Dadang karena.
Akang teh bisa nggak sih kalau ngomong sama perempuan teh nggak usah pakai lemah lembut?
Biasa aja ngomongnya, gak usah dilembut-lembutin.
Akang mah ngomongnya biasa aja, Neng.
seneng sih kan
Seneng sih kalau ngomong sama perempuan.
Jadinya senyum senyum, senyum senyum.
Akang mau ngukur, mau beli bahan.
Selalu aja kalau dikasih tau teh nyari alasan.
Kalau ada perempuan nanya, gak usah dijawab.
Seneng sih ngeladenin perempuan.
Selalu aja tebar pesona.